PT PAL Indonesia kembali menyelesaikan dua kapal perang pesanan dari Filipina dan Kementerian Pertahanan Indonesia.
Kedua kapal ini adalah kapal jenis penghancur yang memiliki teknologi tinggi.
Inilah kapal jenis Strategic Sea Vessel atau SSV, pesanan kedua kalinya Kementerian Pertahanan Filipina.
Sementara kapal Guided Missile Frigate dengan nomor lambung PKR 105 ini merupakan pesanan kedua dari Kementerian Pertahanan Republik Indonesia.
Kedua kapal perang buatan PAL ini resmi diluncurkan Kamis siang.
Peluncuran ini sebagai tanda selesainya pengerjaan kedua kapal perang oleh PT PAL Indonesia yang juga merupakan perusahaan BUMN.
Kapal SSV 2 pesanan Filipina ini merupakan hasil alih teknologi dan pengembangan yang dilakukan PT PAL Indonesia.
Sebelumnya, SSV pertama dengan nama BRP Tarlac 601 telah dikirimkan ke Filipina Mei 2016 lalu.
Dalam proses penggarapan kapal SSV kedua ini, PT PAL Indonesia mampu menyelesaikannya 3 bulan lebih cepat dari target yang ditentukan.
Sementara kapal Guide Missile Frigate PKR 105 merupakan penugasan dari Kementerian Pertahanan RI untuk memperkuat keberadaan alutsista.
Kapal ini didesain berbagai tipe peperangan, di antaranya untuk peperangan darat, udara, atas air, dan bawah air.
Selain itu, kapal ini juga dilengkapi dengan pengamanan kemaritiman, SAR, dan misi kemanusiaan.
Ada satu session yang masih dikerjakan di Belanda. Mudah-mudahan untuk BKR selanjutnya nanti, BKR 3 dan seterusnya, itu seluruhnya sudah bisa dibangun di PT PAL.
Ternyata PT PAL mempunyai kompetensi yang memang bisa dibanggakan. Kapal perang PKR 1.
05 ini sendiri adalah hasil alih teknologi antara PT PAL Indonesia dengan perusahaan kapal Belanda Damen Schelde Naval Shipbuilding atau DSNS.
Dan telah diuji coba 7 September 2016.